Ya, tadi kita melihat Presiden Joko Widodo menyoroti penambahan kasus positif COVID-19 di ibu kota yang kembali tinggi.
Gubernur Anies juga mengingatkan warga agar lebih waspada dan juga disiplin.
Anies mengingatkan jangan sampai PSBB justru kembali diberlakukan, apalagi ketika nanti jumlahnya semakin bertambah.
Kondisi apa sebetulnya memperparah penyebaran kasus COVID-19 di ibu kota yang justru meningkat?
Dan perlukah Pemprov DKI Jakarta mengambil kebijakan untuk PSBB kembali?
Karena saat ini masih dalam masa PSBB transisi.
Kita akan coba ulas malam hari ini bersama dengan Bung Yuda Permana.
Wakil Ketua Fraksi Partai Gerindra DPRD DKI Jakarta yang juga anggota Komisi E DPRD DKI Jakarta.
Selamat malam, Bung Yuda.
Baik, dan juga ada Pak Tri Yunis Miko, ahli epidemiologi dari UI. Selamat malam, Pak Miko.
Baik, dan ada Pak Trubus Rahardiansyah.
Analis Kebijakan Publik. Pak Trubus, selamat malam.
Baik, Bapak-bapak sekarang kita coba membahas bagaimana kemudian ibu kota saat ini yang penambahan kasusnya kembali tinggi.
Dan sudah disoroti juga oleh Gubernur Anies bahkan sampai Presiden Joko Widodo.
Saya mungkin ke Pak Miko dulu. Pak Miko melihat kalau angka positivity rate-nya naik dua kali lipat menjadi 10%.
Kemudian kita juga melihat kurva kenaikannya juga cukup melonjak ya.
Bahkan mencetak rekor sejak awal penambahan perharian sejak awal COVID-19 ada di ibu kota.
Situasi ini mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami, Pak Miko, seberapa parah sebetulnya dengan fakta-fakta yang tadi ditemukan.
Apalagi melihat positivity rate-nya naik dua kali lipat.
Jadi patokan suatu wabah adalah jumlah kasus pada saat puncak.
Puncaknya itu DKI terjadi pada bulan April, yaitu 800 kasus, tapi jumlah spesimennya masih 1.000 tingkat nasional, 10.000 tingkat nasional.
Jadi kalau sekarang 20.000.
Dikalibrasi atau distandarisasi jumlah yang 800 mungkin akan jadi 1.200.
Nah, kalau sekarang positivity rate-nya dua kali lipat, berapa jumlah kasus dalam seminggu?
Karena tadi 800 atau 1.200 dalam seminggu.
Jadi dibandingkan kalau jumlah itu melewati puncak wabahnya, berarti udah wabah lagi begitu.
Jadi harusnya itu kembali kepada
Manajemen wabah begitu.
Jadi manajemen wabah ya kembali kepada PSBB.
Kalau PSBB ini merugikan provinsi, ya PSBB dalam skala kecil.
Jadi harus diperhatikan daerah merah di DKI Jakarta mana saja dan itu dilakukan PSBB pada daerah merah.
Oke, artinya ini kita sudah alert wabah kembali seharusnya di ibu kota ini?
Iya, harus dihitung ya.
Jadi pada waktu April itu puncak wabahnya 800 kasus.
10.
Ribu ya, atau 1.000.
Kalau sekarang seminggu ya, seminggu. Kemudian kalau sekarang ya harus dihitung seminggu.
Seminggu ini berapa spesimen dan kemudian berapa kasus.
Kalau itu melebihi puncaknya, itu berarti wabah kembali terjadi di DKI Jakarta.
Pak Miko tadi mengatakan PSBB seharusnya kembali diberlakukan.
Apakah salah satu yang membuat kenapa ini semakin bertambah jumlahnya dan ini sudah masuk ke wabah lagi adalah karena PSBB yang mulai dilonggarkan?
Atau katakanlah Pemprov menyebutnya PSBB transisi tadi itu?
Ya, ya benar. Saya setuju bahwa PSBB transisi yang pertama atau yang diperpanjang 2 minggu kemudian itu sudah tidak merupakan PSBB yang pertama.
Jadi pertama dan kedua adalah PSBB tidak dibuka, semua kerja, kemudian tempat wisata tidak dibuka, kemudian mal-mal tidak dibuka.
Dan itu kontak rate menjadi kecil.
Nah, begitu dibuka.
Kontak rate menjadi besar.
Karena penularan itu beta dikali kontak rate dikali waktunya atau duration of illness.
Beta adalah probabilitas penularannya.
Nah, pada COVID-19 ini kontak rate menentukan penularan COVID-19.
Jadi begitu kontak rate banyak, begitu juga penularannya.
Bagi wajar kalau bertambah banyak.
Oke, saya ke Bung Yuda.
Catatan Anda seperti apa melihat di ibu kota ternyata kebijakan PSBB transisi ini sedikit banyak tadi kalau menurut tadi Pak Miko katakan juga menyumbang untuk memperparah keadaan penambahan kasus di ibu kota.
Ya, kita harus ketahui bahwa PSBB transisi ini merupakan langkah awal.
untuk kita kembali
Untuk kita kembali ke new normal.
Jadi pada rapat kemarin di Komisi E kita sudah diskusikan, Provinsi DKI Jakarta menurut kami sudah cukup baik untuk melakukan tracking, testing, dan isolasi.
Dan tes PCR juga sudah cukup baik, 3 kali lipat dari standar WHO.
Itu adalah tiga hal.
Yaitu kedisiplinan dari warga DKI Jakarta.
Yang pertama adalah pakai masker dengan benar.
Yang kedua adalah jaga jarak aman.
Yang ketiga adalah rajin cuci tangan.
Jadi tiga hal mendasar ini yang harus kita sosialisasikan ke masyarakat.
Ini tugas berat dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ke depannya harus ada sosialisasi door to door ke masyarakat.
Untuk mengedukasi betapa pentingnya tiga hal ini.
Betapa pentingnya pakai masker setiap keluar rumah.
Betapa pentingnya jaga jarak aman setiap berinteraksi antar manusia.
Dan betapa pentingnya dengan rajin cuci tangan.
Apalagi ditambah dengan jaga jarak aman, presentasi resiko menurunkan penularan itu bisa naik lagi.
Anda menilai bahwa
Ya, Bung Parman.
Anda menilai bahwa sebetulnya kebijakan.
Yang diambil atau langkah-langkah yang diambil oleh Pemprov DKI Jakarta sudah cukup maksimal.
Meskipun pada kenyataannya hasilnya kita lihat positivity rate-nya menaik, melonjak.
Kemudian jumlah positifnya juga belakangan cukup banyak bertambahnya.
Saya tidak bilang sudah cukup maksimal.
Tapi penerapan PSBB transisi ini sudah cukup baik.
Yang masih kurang adalah dari sisi pengawasan.
Pengawasan dalam arti pengawasan di pelaksanaan PSBB transisi di restoran, di pasar.
Di tempat-tempat keramaian, di tempat olahraga, di perkantoran.
Nah, ini pengawasan yang harus rutin.
Pengawasan yang harus konsisten.
Tidak bisa diawasi satu hari, 7 harinya lepas.
Setiap hari diawasi.
Dan setiap hari harus diingatkan dan ditegur bila mana ada warga yang tidak pakai masker.
Karena DKI Jakarta sudah menyebarkan 20 juta masker ke warga DKI Jakarta.
Nah, ini sudah saatnya pemerintah.
DKI Jakarta untuk menegakkan hukumnya.
Jadi sanksinya harus jelas.
Dan juga pengawasannya harus jelas.
Dan yang terakhir yang paling penting adalah hal mendasar adalah edukasi, edukasi, dan edukasi.
Edukasinya tidak bisa hanya melalui sosial media.
Tidak bisa hanya melalui TV.
Tapi sosialisasi edukasinya harus door to door.
Mengena langsung ke masyarakat.
Pak Trubus, Anda sepakat dengan apa yang dikatakan oleh Bung Yuda bahwa ini soal pengawasannya.
Kalau kebijakan PSBB transisinya sudah cukup baik sebetulnya.
Dari Anda melihatnya bagaimana?
Kalau saya lihat sih kebijakan mengenai PSBB transisi ini itu belum efektif gitu.
Karena pada tataran itu kemudian masyarakat kan kemudian mulai istilahnya abai.
Abai, perilakunya mulai berubah.
Sementara karena banyak sektor sektor yang dibuka.
Kemudian kita juga mulai lemah dalam penegakan hukumnya.
Jadi karena itu yang menyebabkan masyarakat berperilaku menurut kehendaknya sendiri.
Menafsirkan secara sendiri-sendiri. Itu.
Yang kedua menurut saya dari sisi kebijakan ini dari Pemprov sendiri juga kurang tegas.
Pemprov sendiri kurang jelas.
Arahnya tidak jelas.
Sehingga transisi ini tidak dipahami oleh masyarakat.
Tidak jelasnya bagaimana tuh Pak Trubus?
Tidak jelasnya seperti apa?
Tidak jelasnya itu arahnya mau ke mana.
Nah, misalnya kalau transisi kan harusnya itu bertahap dulu apa yang dibuka gitu ya.
Ini kan dibukanya dari mulai 4 Juni itu terus.
Saja banyak beberapa yang dibuka kan gitu ya.
Nah, kemudian karena kelonggarannya banyak sekali.
Kemudian masyarakat sudah mulai lengah gitu ya.
Terus kemudian sudah nggak memikirkan lagi mengenai adanya apa namanya bahaya corona lah kira-kira gitu.
Jadi ini yang menyebabkan kemudian penyebarannya menjadi tinggi lagi.
Sementara yang istilahnya itu ada 30 ya.
RW ini juga penanganannya kan juga nggak jelas bagaimana penanganannya.
Harusnya kan itu di karantina klaster ya, klaster.
Karantina klaster itu yang penting itu.
Jadi munculnya di pasar ini kan muncul berulang-ulang terus.
Pasar, pindah lagi pasar lagi kan gitu.
Jadi itu sudah klaster ini.
Belum kluster perkantoran, kluster yang lainnya juga muncul kan gitu.
Jadi menurut saya memang ini harus tegas dalam arti bahwa.
Supaya bisa terlokalisir lah gitu artinya dia.
Tidak terisolasi gitu.
Ini COVID ini harus perilakunya masyarakat.
Karena ini kan ada setelah dibuka ini masyarakat ada peluang gitu ya.
Melebarnya peluang untuk interaksi sosial.
Kemudian mulai dalam hal pencegahan warga dan individu ini mulai tidak begitu patuh pada protokol kesehatan.
Misalnya gitu ya, yang diuraikan sama Pak dari DPRD itu.
Tetapi memang persoalannya memang dari sini tidak ada juga keteladanan.
Dari para pemimpinnya juga.
Harusnya memang itu turun ke masyarakat.
Kalau memang turun ke masyarakat, artinya masyarakat ini digerakkan.
Nah, di situlah PSM muncul kan.
Peran serta masyarakat.
Tidak saja dalam arti dibebankan kepada RT lurah.
Tapi juga seluruh tokoh masyarakat dan pemuda pemuda yang ada di situ.
Jadi semuanya kita bersama-sama perang melawan corona.
Itu yang terjadi gitu loh mas.
Pak Miko, selain kemudian menurut Anda PSBB ini sebaiknya kembali diberlakukan.
Yang terjadi hari ini atau beberapa hari belakangan.
Evaluasi apa yang seharusnya diambil oleh Pemprov DKI Jakarta?
Agar paling tidak bisa memutus atau mengurangi penyebaran atau penularan COVID-19 di ibu kota.
bapak bapak sekalian usaha jeda
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, tadi kita sudah bahas beberapa dari beragam perspektif ya.
Dari masing-masing narasumber.

Jadi selain kemudian Anda melihat PSBB harus kembali dilakukan ya.
Karena ini kan akan PSBB transisi akan segera berakhir.
Beberapa hari lagi kemudian dievaluasi.
Nah, menuju ke sana Pak Miko, evaluasi apa yang seharusnya diperhatikan betul oleh Pemprov DKI Jakarta?
Jadi yang pertama adalah indikator yang digunakan.
Jadi kalau ya, Jakarta dengan Jawa Barat sama.
Dia pakai RT.
Sedangkan gugus tugas 3.
Jadi gugus tugas mengikuti saran dari WHO.
Jadi sebaiknya DKI Jakarta kembali pada indikator yang dipakai oleh gugus tugas.
Yang kedua adalah evaluasi tentang perpanjangan ini.
Apa yang abai, apa yang dilaksanakan.
Kalau saya melihat pada PSBB transisi baik yang lalu maupun yang perpanjangan 2 minggu kemudian.
Itu sifat abai dari masyarakat bertambah.
Jadi harus dievaluasi.
Kalau itu memang bertambah, maka pasti transmisinya bertambah begitu.
Nah, yang ketiga adalah evaluasi dampak ekonomi.
Kalau ekonomi ditutup, provinsi berapa kerugian ekonominya.
Kalau ditutup kota madya begitu, berapa kerugian ekonominya.
Kalau ditutup kecamatan, berapa kerugian ekonominya?
Jadi dengan.
Begitu maka Jakarta bisa melakukan PSBB di tingkat kelurahan, kecamatan, atau kota madya atau provinsi.
Jadi harus bisa ada pilihan.
Menurut saya nggak harus provinsi, kemudian kota maja yang merah, kemudian ditutup.
Atau kecamatan yang merah kemudian ditutup.
Atau PSBB ketat begitu.
Jangan PSBB tanggung-tanggung gitu.
PSBB transisi artinya toko buka.
Tempat wisata buka, itu sama saja nggak PSBB.
Tetap aja tidak ada PSBB, apalagi kalau masyarakatnya abai.
Oke, banyak pertimbangan ya berarti Pak Miko.
Tapi begini Pak Miko.
Anda melihat abainya masyarakat ini apakah karena ketidak tegasan tadi yang dikatakan oleh Pak Trubus dari pemerintah juga?
Sehingga masyarakat menjadi abai dan tidak jelas sebetulnya arah PSBB transisi ini atau arah penanganan ini mau ke mana.
Iya, jadi abainya masyarakat karena dibilang transisi seolah-olah kita mau pindah ke normal. Padahal kan new normal ini.

Masih 1 tahun lagi, bahkan pasti 1,5 tahun lagi begitu.
Jadi harus dijelaskan kepada masyarakat dalam 1,5 tahun kita masih harus pakai masker, jaga jarak, dan pakai cuci tangan pakai sabun.
Kemudian kalau kita masih kuning,
Harusnya semua penjaga atau pelaksana itu harusnya pakai face shield kalau bisa.
Kalau restoran-restoran juga kemungkinan sebaiknya kalau kuning atau oranye atau merah.
Baik penjajaknya atau pengunjungnya harus pakai face atau pakai tabir kalau perlu seperti itu.
Jadi dengan upaya-upaya preventif yang lebih di daerah merah, di daerah kuning.
Maka harapannya adalah transmisi berkurang, bukan hilang.
Bung Yuda, ada tanggapan dari apa yang disampaikan oleh Pak Miko dan juga Pak Trubus?
Ya, tanggapannya adalah yang disampaikan benar, kita harus dukung.
Intinya kalau kami lebih ke hal yang mendasar.
Karena masih banyak warga DKI Jakarta yang belum mengerti.
Mereka mengira dengan adanya transisi ini, relaksasi ini,
Mereka berpikir COVID-19 itu sudah hilang.
Nah, ini permasalahan mendasar.
Gitu loh. Kita harus mengedukasi kepada masyarakat DKI Jakarta bahwa PSBB transisi ini dikarenakan ekonomi.
Kurva penularan COVID-19 masih di atas rata-rata.
Nah, ini yang harus hal mendasar yang diedukasi kepada masyarakat.
Supaya apa? Supaya terbentuk kesadarannya.
Siapa yang akan bergerak? Kita ajak seluruh warga DKI Jakarta.
Kita ajak kinerja dari puskesmas di seluruh kelurahan di DKI Jakarta untuk menjadi garda terdepan.
Untuk apa? Untuk edukasi langsung kepada masyarakat.
Supaya apa? Supaya masyarakat bisa tahu, oh bahwa sangat penting sekali menjalankan protokol COVID-19.
Nah, ini penting sekali karena dia tidak tahu kalau dia carrier.
Dia tidak tahu bahwa dia pernah kena atau sedang kena COVID-19.
Kalau dia keluar tidak melakukan protokol COVID-19, maka dia bisa menularkan kepada orang lain.
Tapi kalau kita edukasi langsung kepada masyarakat, mungkin kita bisa melakukan pencegahan yang lebih baik.
kalau pencegahan lebih baik pakai masker rajin cuci tangan jaga jarak aman kita yakin dalam sebulan dua bulan kurva akan turun

Tapi kalau tadi Pak Trubus katakan sebetulnya Pemprov juga tidak tegas dan tidak jelas.
Arahnya mau ke mana sebenarnya ini, Bung Yuda?
Ya, tadi kan saya sampaikan bahwa pelaksanaan PSBB transisi ini belum maksimal.
Sudah cukup baik, tapi belum maksimal.
Saya sampaikan, kami akui bahwa penegakan hukum, ketegasannya ini harus perlu ditingkatkan.
Saya tidak bilang itu tidak ada, tapi perlu ditingkatkan.
Karena apa? Karena ini sangat penting, 20 juta masker sudah didistribusikan.
Jadi sudah tidak ada alasan lagi buat warga DKI Jakarta untuk tidak pakai masker.

Kuncinya itu, penegakan hukumnya harus jelas.
Sanksinya harus jelas. Yang ketiga adalah edukasinya harus jelas.
Nah, yang satu lagi yang paling penting adalah hal mendasar.
Sebenarnya penularan COVID itu seperti apa? Apakah hanya dari droplet?
Ada informasi lagi sekarang droplet dan masih di udara sekitar.
nah pemerintah pusat dan pemerintah dki jakarta harus jelas mengedukasi kepada masyarakat
Dan pemerintah DKI Jakarta harus jelas mengedukasi kepada masyarakat.
Yang sebenar-benarnya penularan COVID-19 itu seperti apa.
Dan seperti apa? Sekarang banyak informasi. Pakai masker.
Ini simpang siur. Apakah harus pakai masker dengan face shield atau
Hanya pakai face shield tanpa masker sudah cukup.
Nah, ini edukasi-edukasi yang hal yang mendasar yang harus disampaikan oleh pemerintah pusat dan pemerintah daerah. Gitu. Oke.
dan pak turutmose setanggapan anda
Anda begini, Pak.

Sebetulnya ya dari awal ketika ada kebijakan-kebijakan.
Bagaimana mengatasi soal ini?
Karena ini menjadi penting juga agar partisipasi publik.
Masyarakat juga meningkat di tengah pandemi seperti ini.
Iya, fungsi kontrol hanya bisa jalan itu satu ya kan.
Tentu dengan penegakan hukum ya, penegakan.
Jadi itu apakah dengan denda atau dengan sanksi sosial.
Kalau di Pergub 41 kan jelas-jelas di situ apa ada administrasi.
Ada denda, ada yang belum ada kurungan.
Kalau mungkin ada sanksi kurungan kalau perlu kan.
Nah, kemudian yang kedua, itu tadi disinggung juga edukasi.
Edukasi ini terus menerus ini perlu dilakukan. Nah, door to door ini.
Untuk mengedukasi itu butuh kepemimpinan yang tegas.
Yang di bawahnya itu jelas disampaikan.
Dan pemimpin itu harus turun ke bawah memberi contoh langsung.
Jadi masyarakat ini supaya tahu mengingat.
DKI Jakarta ini ada yang tinggalnya di Menteng.
Taruhlah Menteng atau Pondok Indah.
Tapi ada yang tinggal di kampung-kampung atau di bantaran sungai.
Ada di pinggiran rel juga.
Nah ini kan lebih repot lagi.
Karena apa? Karena perbedaan itulah yang kemudian.
Pemahamannya jadi berbeda-beda.
Nah, menurut saya itu yang lain lagi.
Selain edukasi adalah apa namanya keteladanan dari tokoh tokoh yang lain.
Termasuk tokoh agama, tokoh masyarakat juga.
Jadi ini supaya saling berkolaborasi.
Karena selama ini memang kelihatannya itu urusan.
Publik itu melihatnya itu urusannya Pemprov gitu loh.
Jadi seolah olah masyarakat nggak perlu lagi untuk ikut ikutan.
Dan masyarakat kan sekarang cenderung EGP.
Emangnya gue pikirin gitu ya.
Karena urusan urusan yang sifatnya lebih mendasar.
Terkait ekonomi, terkait dengan kebutuhan kebutuhan yang lain.
Itu menjadi prioritas.
Dan seolah olah abai.
Yang saya katakan tadi abai dengan persoalan protokol kesehatan.
Atau bahaya dari corona itu sendiri.
Nah, sehingga kontrol ini menjadi penting.
Kalau tidak ada langsung kontrol di tingkat RT RW secara masif.
Itu akan sulit, apalagi untuk daerah daerah merah.
Karena warga yang
Dari daerah merah ini kan nggak diketahui.
Kemudian dia bermobilitas ke daerah yang
Taruhlah yang hijau atau yang kuning ya kan gitu.
Nah, mereka akhirnya menularkan.
Dulu kita harap harap Pulau Seribu itu tetap hijau.
Tapi ternyata Pulau Seribu akhirnya ada juga.
Jadi tidak jadi hijau juga.
Jadi artinya penularan ini kan jadi melebar ke mana mana.
Karena ya mobilitas dari masyarakat itu sendiri.
Dan kemudian juga apa dari Pemprov sendiri juga kelihatannya juga nggak serius lagi.
Kan lihatnya seperti itu.
Kalau dulu kan ada yang kerumun sedikit.
Ada tempat warung-warung yang pada buka saja langsung ditutup.
Langsung ada penindakan.
Nah, sekarang begitu transisi.
Lepas semua, sudah nggak ada lagi.
Jadi masyarakat ya menganggap ini sudah biasa, sudah normal.
Apalagi masyarakat di tingkat bawah dalam hari ini.
Yang kebutuhan sehari-hari menjadi masalah kan gitu.
Jadi ini menurut saya memang semuanya harus dievaluasi.
Dan dirubahlah yang sekarang sifatnya top down selama ini.
Jadi masyarakat coba digalang secara bersama.
Kewajiban tokoh-tokoh masyarakat juga.
Ini dalam ini tokoh agama dan tokoh pemimpin juga lah ya.
RT, RW, lurah, camat dan wali kota.
Ini turun langsung ke bawah gitu loh.
Jadi mereka bertanggung jawab.
Jadi tidak hanya lagi ada kata-kata yang sifatnya kita rem kebijakan.
Bagaimana mau efektif membuat PSBB kembali diterapkan?
Nggak akan efektif juga itu.
Jadi karena apa, masyarakat akan tetap berpikir.
Ngapain kita berpanjang-panjang lagi kan gitu.
Karena didasarkan pada kebutuhan itu.
Jadi menurut saya ini kita realistis.
Saja melihat empirisnya.
Cobalah kita pakai polanya di apa itu dari bottom up aja.
Jadi bawah, sekarang kita galang. Nah.
Sehingga dibentuklah RT RT atau RW RW yang selama ini merah lah katanya merah.
Nah, itu diperlakukan secara khusus.
Jadi ada pengawasan yang secara khusus.
Dan ditingkatkan secara terus menerus.
Sehingga warganya memahami.
Memahami, timbullah kesadaran itu.
Nah, di sinilah kontrol akan berjalan.
Tetapi kalau semuanya hanya berdasarkan pada asumsi asumsi.
Berdasarkan apa istilahnya rasional komprehensif.
Kalau dalam kebijakan publik itu.
Ini akan sulit.
Karena ini sifatnya kan menular ya.
Menular wabah dan itu interaksi dari individu ke individu.
Nah, sifatnya apalagi yang OTG.
Nah, ini kan tidak hanya di ini sulit gitu loh, Mas, menurut saya.
Itu yang menurut catatan saya.
Nah, ini yang tadi disinggung oleh Bung Yuda ya.
Kemudian juga bagaimana di tengah isu isu bahwa.
Penyebaran ini ternyata bisa lewat airborne.
Nah, dengan fakta demikian.
Kemudian kita dihadapkan dengan kemampuan apa kebutuhan ekonomi juga.
Tapi di sisi lain kesehatan juga perlu diberlakukan.
Nah, Pak Miko, apakah kemudian kita perlu untuk memodifikasi?
Atau menambah atau memperketat lagi protokol kesehatan?
Yang bahaya sekali kalau kemudian ini tidak diantisipasi.
Nah, ini seperti apa?
Kami akan segera kembali.
Baik, segmen terakhir dialog.
Jadi langsung ke conclusion saja Bapak-bapak sekalian.
Bagaimana Pak Miko melihat fakta tadi?
Dan paparan COVID ini yang kabarnya bisa lewat airborne.
Bagaimana protokol kesehatan yang sebaiknya dilakukan di Indonesia?
Atau mungkin di ibu kota?
Saya melihat bahwa penularan airborne pada penyakit droplet infection.
Terjadi pada penyakit campak, penyakit influenza biasa begitu.
Dan itu porsinya amat kecil.
Tapi jangan lupa itu juga diantisipasi dalam penanganan COVID.
Kemudian kedua, saya agak sedih begitu karena Indonesia sekarang di urutan dunia.
Akhir Juni itu urutan ke-29, sekarang Juli urutan kedua.
Jadi sudah meningkat.
Jadi akan menyusul Cina yang 87 ribu begitu.
Nah, oleh karena itu harus dengan arif menyikapi PSBB ini.
Hubungannya dengan ekonomi, hubungannya dengan COVID begitu.
Kalau ekonomi itu berdampak besar pada provinsi.
Harus diturunkan ke kabupaten atau kota.
Juga dilihat provinsi lain yang banyak begitu.
Kemudian kalau itu nilai ekonominya.

Diturun ke kecamatan.
Kalau cukup tinggi juga kemudian bisa diturunkan kelurahan.
Kalau cukup tinggi juga harus ditulangkan ke RW.
Jadi nggak bisa bawah lagi. Begitu.
Jadi harus di RW di isolasi atau di PSBB.
Dan harus dengan ketat.
PSBB yang implementasinya harus berat atau sedang.
Oke, jadi setelah PSBB transisi berakhir.
Menurut Anda PSBB normal harus diberlakukan di ibu kota atau seperti apa, Pak?
Ya, jadi PSBB yang dilakukan di Jakarta begitu.
Harus PSBB sedang atau berat.
Jadi pada RW atau kelurahan begitu, jadi atau kecamatan begitu.
Karena ini pertimbangan ekonomi.
Kalau ya, ekonominya ditutup sampai ke provinsi.
Ya.
Akan kacau balau. Jadi kalau kira-kira kalau mungkin ke kecamatan.
Kalau mungkin tidak mungkin kelurahan.
Kalau tidak mungkin RW.
Di zona zona yang merah ya Pak.
Miko ya. Oke. Pasti di zona merah.
Bung Yuda, dari Anda.
Anda setuju kalau kemudian PSBB transisi dievaluasi?
Kemudian ada PSBB yang tadi dikatakan oleh Pak Miko.
Mungkin di level kecamatan, kelurahan.
Karena kalau di level provinsi tampaknya banyak pertimbangan.
Termasuk juga soal ekonomi?
Jadi kita harus melakukan evaluasi berdasarkan data.
Kalau data mengesimpulkan kita harus melaksanakan hal tersebut.
Ya kita harus laksanakan.
Itu realita yang ada.
Tapi kami melihat pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah bekerja dengan baik.
Terutama petugas kesehatan di Provinsi DKI Jakarta sudah bekerja dengan baik.
Hanya kita harus tingkatkan.
Kita harus tingkatkan kewaspadaan.
Kita harus tingkatkan penegakan hukumnya.
Sanksinya harus tegas.
Dan ini harus dilaksanakan tidak hanya bisa oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ini harus dilaksanakan oleh seluruh unsur warga di DKI Jakarta.
Kita menangani COVID-19 ini tidak bisa mengandalkan pemerintah provinsi.
Kita menangani COVID-19 ini kita harus mulai dari diri kita sendiri.
Kita harus mulai dari keluarga, mulai dari RT, mulai dari RW.
Nah, dan yang terakhir, yang utama adalah edukasi.
Kita tidak perlu memikirkan terlalu jauh.
Kita harus menjalankan dan melaksanakan segera.
Karena ini udah urgent.
Edukasi dari pintu ke pintu.
Dari RT ke RT.
Kepada masyarakat DKI Jakarta.
Betapa pentingnya pakai masker.
Setiap keluar rumah di mana pun dan kapan pun.
Betapa pentingnya jaga jarak aman.
Dan betapa pentingnya rajin cuci tangan dengan sabun.
Hal yang mendasar dulu, kita harus prioritaskan edukasi.
Hal yang mendasar supaya ini bisa menjadi budaya di masyarakat.
Selama wabah COVID-19 sampai vaksin ditemukan.
Oke, saya ke Pak Trubus terakhir.
Pak Trubus, ini kembali ke apa yang dikatakan oleh Pak Miko.
Bahwa kita sudah kembali berhadapan dengan masa.
Berhadapan dengan wabah ya.
Sebentar lagi PSBB transisi akan segera berakhir.
Kalau tadi Pak Miko katakan mungkin lebih baik ada PSBB.
Di level kelurahan atau kecamatan.
Nah, bagaimana ke depan menurut Anda, Pak Trubus?
Kebijakan yang harus diambil karena PSBB transisi akan
Segera berakhir dan akan dievaluasi dan kita belum tahu apa.
Kebijakan yang akan diambil oleh Pemprov DKI Jakarta?
Ya, menurut saya sih kebijakannya tetap PSBB, PSBB transisi.
Karena kan ini baru perpanjangan, jadi nanti diperpanjang lagi.
PSBB transisi hanya khusus untuk zona merah yang 30 RW atau nanti.
Ini itu harus diantisipasi benar gitu loh.
Jadi itu ditangani berdasarkan klaster-klaster.
Jadi yang apa karantina klaster kalau bahasa kerennya itu.
Jadi karantina klaster itu nanti misalnya pasar itu di karantina.
Kalau memang itu muncul di situ. Kemudian ada lagi di perkantoran.
Misalnya ya ditutup gitu.
Jadi ini langkah-langkah itu untuk preventifnya.
Tapi untuk sifatnya yang lebih luas tentu kemudian bagaimana warga ini.
Supaya yang dari daerah merah ini tidak leluasa gitu loh.
Dia menyadari bahwa dia daerah merah.
Ini persoalannya kan di situ karena ada keleluasaan apalagi.
Gambaran dengan ada istilah new normal.
Ada kondisi yang disebut istilah-istilah yang lain, keadaban kenormalan baru.
Nah inilah kemudian jadi ada proporsional.
Kemudian masyarakat jadi.
Apa namanya, bingung gitu, yang mana yang mau diikuti kan gitu.
Jadi kalau saya setuju dengan apa yang disampaikan dari Bapak DPR.
Pak Miko misalnya, itu harus door to door.
Tapi untuk sampai door to door ini kan butuh apa namanya proses kan gitu.
Jadi tidak ada sekedar apa menyarankan, menyuruh. Selama ini kan hanya saran.
Hanya apa namanya, bahkan sedikit belakangan ada rem kebijakan segala itu kan berbau.
Menurut saya malah tidak akan efektif. Masyarakat.
Jadi malah membiarkan aja terjadi seperti itu.
Gitu artinya mereka malah EGP memang gue pikirin.
Nah, ini yang jadi masalah kemudian menurut saya rem rem kebijakan seperti itu tidak perlu dilakukan lagi.
Yang ada itu sekarang diberlakukan saja PSBB transisi ini dengan pengetatan pengetatan gitu.
Dengan penegakan hukum yang betul betul real tadi.
Saya sampaikan ya ada kalau perlu pakai kurungan segala nggak apa-apa.
Yang memang bandel ya dikurung aja gitu.
Jadi biar ada jera karena kalau tidak kan masyarakatnya kan terbelah ada tiga.
Ada yang patuh, ada yang ngeyel gitu.
Ada juga yang 50-50 ya, itu juga harus dipilah-pilah betul gitu loh, Mas.
Jadi semuanya berdasarkan realitas atau empirisnya.
Baik, Pak Trubus, terakhir ke Pak Miko singkat saja Pak.
Agar tidak EGP, mungkin bisa diingatkan kembali masyarakat seberapa bahaya sebetulnya kita dalam posisi pandemi ini.
Dan melihat angkanya yang juga masih sangat tinggi.
Ya, jadi supaya masyarakat teredukasi dengan baik.
Mari lakukan edukasi ke masyarakat dengan cara pendekatan yang benar pada tingkat pendidikan yang sesuai begitu.
Harus dengan cara yang benar.
Kemudian kalau PSBB dilaksanakan, ya PSBB itu harus dievaluasi dulu.
Kemudian apakah dilaksanakan tingkat provinsi, kabupaten atau kota madia.
Kemudian kecamatan, kelurahan begitu.
Harus benar-benar seksama begitu evaluasinya.
Kalau memang harus dipilih PSBB, jangan ringan-ringan lagi.
Atau seperti PSBB transisi harus berat atau sedang.
Kembali kita ingatkan kepada publik ya, terutama juga di ibu kota, karena kita sedang bahas juga di ibu kota dan mungkin juga di Indonesia.
Bahwa COVID ini belum hilang sebetulnya.
Jadi melihat fakta yang terjadi beberapa hari terakhir, justru kita harus lebih waspada.
Meskipun menghadapi era adaptasi kebiasaan baru atau new normal atau apa pun namanya.
Tapi melihat angka yang masih sangat tinggi dan juga positivity rate yang tinggi di ibu kota.
Sebaiknya kita tetap waspada dan kita menunggu apa kebijakan yang akan diambil oleh Pemprov DKI Jakarta.
Terima kasih banyak Bung Yuda Perwana sudah bergabung.
Pak Triunis Miko, terima kasih banyak, dan juga Pak Trubus Rahardiansyah, terima kasih banyak.